Ide dari saya sendiri. Inspirasinya awal kita ingin selesai saja.
Tetapi karena banyak ini jadi viral.
Ya, anggapan kita itu menjadi sebuah ketenaran.
Tapi tidak ada untungnya buat saya, tidak ada sama sekali.
Ya, ingin menjadi terkenal serta memiliki banyak pengikut.
Itulah motif IA menyebar kabar bohong alias hoax.
Tentang babi jadi-jadian yang menggemparkan warga Bedahan, Sawangan, Depok.
Kepada polisi, tersangka mengaku sudah merencanakan aksinya ini satu bulan lalu.
Ia dan 8 orang temannya kemudian membeli anak babi hutan.
Seharga 1,1 juta rupiah secara daring, lalu melepaskannya di permukiman.
Ya itu tadi, babinya dibeli secara online.
Kemudian dirapatkan oleh tim mereka yang berjumlah kurang lebih
Orang tadi seolah-olah mengarang cerita.
Ada 3 orang, satu orang turun tanpa menapakkan kaki.
Dua orang pergi naik motor, tiba-tiba 1,5 jam berubah jadi babi.
Padahal itu tidak benar.
Tersangka pun mengaku kabar babi jadi-jadian ini ia hembuskan.
Setelah banyak mendengar cerita warga yang kehilangan uang di rumah.
Kini, IA terancam hukuman 10 tahun penjara.
Fahmi Febrian, Depok, Jawa Barat.